Pasti mau balik lagi ke sini, ya kan? Yuk, ayo. Yuk. Anak-anak. Aduh, please. Kalau emang Gak mungkin, Om.
Saya tahu siapa Opi.
Makanya Laura itu lari dari kamu.
Karena dia tidak kuat.
Tidak kuat kena tekanannya Opi.
Maka dari itu, Rangga.
Kamu harus cegah perasaannya Opi.
Karena kalian berdua itu seorang adik kakak.
Karena adik kakak itu tidak boleh saling mencintai.
Walaupun kalian berdua tidak sekandung.
Kalau untuk urusan pelet memelet.
Emang aneh akhirnya.
Lu sebutin deh, siapa namanya?
Maksud saya dukun.
Puh.
Bang, kok diludahin tuh?
Eh, mana gue tahu.
Bang, kenapa ini, Bang?
Lu ambil itu buat lu tuh.
Ini buat saya.
Ya iyalah, emangnya buat emak lo apa?
Tapi ini beneran berkhasiat kan?
Jadi lu nggak percaya?
Gua siram pakai kembang lo.
percaya percaya percaya percaya
Ayang Laura, tunggu tanggal mainnya.
Rangga, kamu itu gak pernah sadar.
Karena Opi itu punya perasaan yang lebih. Cinta sayangnya lebih dari sekedar seorang kakak.
Karena apa? Karena dia sangat mencintai kamu.
Jadi selama ini yang dibilang Laura itu benar.
Opi selama ini berusaha untuk ngejauhin gue sama Laura.
Sunyi sepi, nggak ada kehidupan sama.

Kayak di kuburan.
Udah, ketok aja pintunya.
Udah kalau gitu lu tunggu sini ya, pegang ini botol.
Gua ketok dulu pintunya.
Tadi kan lu bawa air yang lain tuh, yang bukan dari dukun.
Loh, gimana sih? Lu, aduh.
Nah, sekarang cap cip cup terbang kuncup, kuda lari di atas genteng.
Ah, yang ini nih.
Abang Jeffrey datang nih.
Kenapa ini? Kenapa ini?
Ini kenapa sih?
Bang Soeb, gimana nih?
Ada perubahan yang terjadi.
Aku rindu padamu, Bang Jabir.
Ayang Laura, Bang Jeffrey ini datang.
Yang, cintamu telah menunggu di luar pintu, Yang.
You lagi, you lagi, ngapain sih ke sini?
Ih, nggak kapok juga.
Yang, keluar dong.
Kok kamu jadi di belakang jendela?
Jupri saya.
Saya bener-bener ngebet pengen kawin sama abang. Jangan.
Zaman sekarang orang tuh aneh-aneh banget sih.
Sebenarnya perasaan kamu sama aku tuh kayak gimana sih?
Kamu kan tahu, Pi, kita sama-sama dari kecil.
Kakak sayang sama kamu, Pi. Tapi sebagai adik.
Dan kamu tahu kan siapa yang kakak cintai?

Pergi.
Pi, kakak harus pergi, Pi.
Ini jalan yang terbaik buat kita, Pi.
Kamu harus ngelupain Karangga.
Gak usah ada tapi-tapian.
Kakak harus pergi.
Kamu akan dapetin orang yang mencintai kamu.
Dan kamu juga cinta sama dia.
Ya, lu berdua gua pecat.
Lu berdua tuh cuma bikin kacau doang, tau gak?
Bukannya bikin si Laura jatuh cinta sama gua.
Malah lu berdua mau nyusur gua.
Gua kagak mau lagi berurusan sama lu berdua.
Pakai minum ramuan dukun segala loh.
Jadinya gagal semuanya nih.
Ah, resmi dah usaha kita.
Pala lu diamplas tiap hari.
Otak lu makin bersinar.
Ah, dengan usaha nih.
Mudah-mudahan rezeki kita.
Emangnya si Japrit aja yang ngasih kerjaan sama kita?
Si David nggak peduli.
Nggak peduli gadis, nggak peduli janda.
Yang mampir ke sini.
Bakal dapat permen.
Kak, Karangga udah nggak tinggal sama kita lagi ya?
Tapi kenapa, Kak?
Pasti Karangga pergi gara-gara Kak Opi, ya kan?
Yang cari masalah duluan Kak Opi.
Waktu itu yang pergi duluan Kak Laura.
Sekarang malah jadi Karangga yang pergi.

Kopi payah.
Teman-teman, kita cari Karangga yuk.
Siapa tahu aja.
Kalau Karangga kita bujuk,
Karangga pasti mau balik lagi ke sini, ya kan? Yuk, yuk. Yuk. Anak-anak.
ya kan yuk
Kalau emang begini caranya.
Cerut ya enggak.
Saya nggak kebalikan nih, Bang.
Serak kayak burung gaok nih, Bang.
Yang lewat ke sini.
Nggak ada yang percaya sama kita.
Mereka nggak tahu apa.
Kalau kita nih profesional.
Ada anak-anak tuh.
Eh, sini lu pada.
Kenapa muka lo pada kusut?
Bang Muklis.
Karangga tuh pergi dari rumah.
Kita jadi bingung deh nyarinya.
Ah, cuman gitu aja bingung-bingung.
Nggak usah bingung.
Kalau cuma nyari sepotong Rangga.
Kecil.
Serahin aja ke kita.
Kita juga nih berdua.
Ya udah deh, kita pulang aja biar Bang Sueb.
Sama Bang Muklis yang nyari Karangga.
Yaudah yuk pulang yuk.
DP-nya dulu sini, DP.
Pakai perskot segala.
Belum kerja aja udah minta bayaran.
Tahu nih.
Trek banget sih.
Ini baru namanya kerja profesional.
Ya udah deh, kita kasih DP.
Cuman kalau sekiranya udah ketemu.
Kalau misalnya Karangga sampai nggak ketemu,
Kita bakal tarik tuh uang DP.
Yang pasti ketemu sama kita-kita.
Itu. Aduh, Bang, nyangkrang nih. Nah, 100.
200,
Nah.
Abang 1.000 ya. Abang.
2.000.
Kok bisa gitu sih?
Ya ini kan udah cek rata, Bang.
Ini urusan tanggung jawab.
Bagi rata tuh.
Ah, tenang aja.
Kalau ada apa-apa.
Saya yang jawab.
Nah, itu namanya tanggung jawab, Bang.
Dia yang jawab.
Saya yang jawab.
Itu baru namanya kerja profesional.
Ya, Bang ya.
Nah, sekarang pegang tuh duitnya tuh.
Dapat rokok-rokok setengah aja mah.
Maafin kita ya, Kak. Kita udah ngomong kasar sama kakak.
Sedih karena kata-kata Tika.
Dia, Kak. Enggak kok, enggak apa-apa. Lagian, Kopi juga.
Sampai jumpa.
sedih lagi ya